Tim Inafis Polisi berhasil mengetahui identitas pelaku pengeboman yang terjadi di Mapolrestabes Medan pada Rabu pagi.
Karo Penmas Divisi Humas Polri, Brigjen Pol Dedi Prasetyo mengatakan,
Tim Inafis mengetahui identitas melalui sidik jari pelaku.
Pelaku berinisial RMN berusia 24 tahun, lahir di Medan.
Dan terkait dengan jaket ojek online yang digunakan pelaku,
Dedi hanya menegaskan bahwa pelaku adalah mahasiswa.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, tim Labfor dan juga Densus mengamankan beberapa barang.
Seperti baterai, plat besi, paku dalam jumlah yang banyak, hingga potongan kabel.
Polisi juga mencurigai beberapa kendaraan roda 2 di sekitar lokasi kejadian.
Rekan dari hasil sidik jari yang berhasil diketemukan oleh tim Inafis di TKP.
Dari pemeriksaan sidik jari tersebut, penyidik dalam hal ini dari Inafis berhasil mengidentifikasi untuk.
Mengetahui pelaku tersangka ya, berhasil mengidentifikasi pelaku.
Pelaku ini atas nama inisialnya RMN. Ya, usianya 24 tahun.
Kemudian lahir di Medan.
Statusnya adalah pelajar atau mahasiswa.
Kemudian yang bersangkutan selain diidentifikasi identitasnya juga masih akan dikembangkan oleh aparat.
Ini dugaan sementara bahwa pelaku ini melakukan aksi terorisme ini adalah lone wolf ya.
Namun demikian pengembangan nanti tentunya sangat ditentukan.